Wali Kota Surabaya Kamis siang resmi mengoperasikan jalan baru Frontage Road sisi barat di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Jalan sepanjang 4,7 km ini diharapkan dapat mengurai kemacetan yang kian parah.
Pembangunan frontage road sisi barat yang selama ini tersendat akhirnya rampung.
Setelah menjalani proses pembebasan lahan dan pembangunan jalan sejak tahun 2015 lalu.
Tahun ini jalur yang membelah kota Surabaya bagian selatan resmi dioperasikan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Kepadatan lalu lintas yang terjadi pada pagi dan sore hari di Jalan Ahmad Yani sedikit demi sedikit mulai terurai.
Jalanan yang biasanya penuh sesak dengan kendaraan bermotor kini sudah tidak terlihat lagi.
Ini kan sisi barat, tapi nanti tembus sampai Joyoboyo sana.
Ya, ini masih terus, ini belum selesai.
Cuman saya harus resmikan.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya saat ini tengah menyiapkan rambu-rambu larangan berhenti dan parkir di kawasan Jalan Frontage Road Barat.
Sekaligus menempatkan petugas untuk patroli agar tidak ada kendaraan roda 4 maupun roda 2 yang parkir seenaknya.
Tapi ini lebarnya 17 meter rata-rata, sehingga lebih lebar ya, 5 lajur.
Karena ini kita siapkan juga sebenarnya tidak hanya untuk frontir, tapi juga rencana ke depan untuk angkutan massal.
Jalur frontage Sulut Barat sepanjang 4,5 km ini menghabiskan anggaran 125 miliar rupiah.
Meski proses pengerjaan tinggal menyisakan masalah di depan dolok, namun akhir tahun ini semuanya ditargetkan selesai.